Sama kamu atau sama Jack? Jadinya nggak mau kalau sama Oo. Tadi kamu bilang oke, saya udah terlanjur nelpon.
Masa saya batalin? Gimana kalau temennya Denny di sini? Yang sama saya? Halo. Bang, orang-orang yang Bang Edi bayar dikalahin sama backing orang-orang di parkiran, di pasar, sama di terminal. Mereka belum laporan. Terus, sekarang bisnis Bang Edi di jalan diambil alih.
Di pasar sama di terminal.
Sekarang, uang yang kalian pungut dari pedagang nggak perlu kalian store ke siapa-siapa.
Jadi milik kalian.
Tapi kalau pedagang punya masalah keamanan, kalian yang tanggung jawab.
Jangan takut sama mereka.
Jangan takut juga sama Bang Edi.
jangan takut sama pe entsprechend
Kamu kenapa? Saya habis ditodong, dipukulin, uang sama HP saya diambil. Uang sama HP hasilnya.
Copet? Iya. Jangan sedih, itu bukan uang sama HP kamu. Kalau emang tetap nggak mau balik lagi gimana?
Berarti saya tetap sendiri. Nggak apa-apa. Lebih baik kalau ada teman.
Kalau ngajak orang lain gimana? Siapa? Oh, temen saya.
Saya? Ngeroyok saya? Ya. Tapi kan HP-nya udah balik. Mereka juga kan udah dibalas. Saya kasihan sama dia. Dia dulu teman.
Baik saya waktu SMP. Dia jadi jambret, jadi tukang rampas, pasti karena nggak punya pekerjaan lain.
Kalau dia mau ikut Aos, jadi tukang parkir, minimal di Bandung sudah berkurang satu orang jahat.
Gimana? Kalau tujuannya gitu, saya sih oke aja.
Mana Sukanta? Lagi nganter kecimpring ke toko.
Cemumun ada? Ada. Kasih tahu.
Kata Kang Cecep tolong buatin kopi.
Kang Cecep nggak bilang berapa gelas.
Gak sama siapa-siapa.
Tapi harus sama temennya.
Partner dia ngejamret.
Kalau temennya nggak diajak.
Sebetulnya enak sama yang kenal.
Atau sama Jack?
Jadinya nggak mau?
Tadi kamu bilang oke.
Saya udah terlanjur nelpon.
Kalau temennya Denny di sini.
Misalnya Denny atau Jack.
Saya di sini aja.
Lebih dekat ke rumah.
Saya juga di sini aja.
Biar berangkatnya ada tumpangan.
Saya tetap sendiri.
Masih ada yang bisa kita tanya.
Jadi.
saya tanya ncoy edi sama didan dulu
Saya tanya Encuy, Iding sama Didan dulu.
Urusan sama orang-orang suruhan Bang Edi sudah beres.
Lewat jalan damai.
Atau.
Berarti belum selesai.
berarti belum selesai
Kok belum selesai?
Mungkin mereka bakal balas dendam.
Kamu mau pindah ke parkiran ikut Aos?
Saya di sini aja.
Kamu mau pindah ke parkiran ikut Aos?
Kalau saya mah gimana cuy aja.
Kalau Cuy pindah, saya ikut pindah.
Kalau tetap di sini, saya juga tetap di sini aja.
Tasik, tasik, tasik.
Semarang, Semarang, Semarang.
Kamu kalau pindah ke parkiran gimana?
Aos butuh temen.
Emen udah gak mau kerja lagi di parkiran.
Kenapa meluk segala?
Terus Oh gimana?
Soal dia harus ngajak temannya gimana?
Kan yang pindah cuma satu orang.
Nanti kerjanya gantian.
Biar di Bandung berkurang dua orang jahat sekaligus.
Irin belum datang?
Belum, tadi dia telepon.
Mau ketemu Teh Serena.
Terus dia juga bilang.
Mau izin dulu ke Kang Cecep.
Saya cuma mau tahu.
Dia udah datang atau belum?
Yaudah, gak apa-apa.
Saya permisi dulu.
sampai jumpa lagi
Ya.
Udah dateng.
Tadi sudah dibayar pakai aplikasi ya?
Iya, terima kasih.
Ditanyain Kang Cecep.
Kata Cemumun Kang Cecep nanyain saya.
Gak ada apa-apa, cuma nanya aja.
Oh, kalau gitu saya permisi.
Kalau sebetulnya ada yang mau saya omongin juga.
Soal rencana saya beli tanah di Garut.
Jadinya gimana, Kang?
Tadi saya dapat telepon dari Garut.
Yang punya tanah nanya.